Nasi jinggo merupakan nasi bungkus khas Bali yang umumnya dijajakan di pinggir jalan.
Seperti nasi bungkus pada umumnya, nasi jinggo disajikan dengan porsi lebih sedikit.
Berisi mie, potongan daging ayam atau daging lainnya ditambah sambal.
Di Bali, nasi jinggo dapat dijumpai di beberapa tempat.
Biasanya dekat dengan keramaian pada sore hari atau menjelang malam hari.
Kehadiran nasi jinggo di Bali diperkirakan sejak tahun 90-an dengan lauk sederhana.
Dan harganya yang murah berkisar Rp5.000 perbungkus.
Namun saat ini lauk nasi jinggo bermacam-macam.
Yakni berisi udang goreng, ikan pindang, daging sapi, daging babi, ayam betutu, hingga ayam pedas.
Kita ada yang pedas, itu sih paling dominan, cepat laku.
Selain hadir dengan beragam lauk pauk,
Keberadaan nasi jinggo juga banyak dijajakan dengan tambahan lauk lainnya yang makin menggugah selera.
Seperti nasi jinggo di kawasan Jalan Imam Bonjol, Denpasar ini.
Ada sekitar 12 jenis nasi jinggo seharga Rp5.000 per bungkus.
Dengan puluhan lauk pauk yang dijual terpisah.
Seperti sate hati,
Sate telur puyuh.
Hingga pepesan yang harganya masing-masing dibanderol Rp3.000.
Biar ya kayak merakyat kan.
Ya biar mahasiswa punya uang 20 bisa makan gitu loh. Kan.
Menu-menu apa menu tambah itu ya biar rame-rame aja.
Harganya yang murah dengan beragam lauk pauk ini membuat nasi jinggo khas Bali tak pernah sepi pembeli.
Ya praktis lah dalam keadaan ini ekonomi.
Serba sulit, praktis lah untuk itu, untuk anak-anak juga.
Menurut saya sih menunya lumayan banyak ya, bervariasi.
Dan juga untuk harga lumayan murah juga, untuk porsi juga lumayan banyak.
Nasi jinggo khas Bali umumnya dijajakan hingga tengah malam atau menjelang subuh.
Namun, adanya peraturan pembatasan kegiatan masyarakat di tengah merebaknya pandemi COVID-19.
Pembeli yang ingin makan di tempat dibatasi atau sebagian membeli untuk dibawa pulang.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, CNN Indonesia, Denpasar, Bali.